Polisi terus mendalami kasus penipuan yang dilakukan oleh First Travel sebagai agen biro perjalanan yang menyelenggarakan ibadah umrah yang berkantor pusat di Jakarta Selatan.
Hingga saat ini, dua orang pimpinan First Travel, Andika Surahman dan Anissa Devitasari sudah ditahan dan ditetapkan sebagai tersangka.
Kedua pasangan suami istri ini merupakan direktur utama dan direktur PT First Anugrah Karya Wisata.
Berdasarkan hasil pemeriksaan sementara, keduanya terancam hukuman tindak pidana pencucian uang. Masih dalam penyidikan ya. Ini.
Akan dilakukan pemeriksaan tambahan hari ini.
sekarang posisinya dua tersangka ini di mana pak
Sekarang masih di rutan, mungkin siang ini akan dibawa kembali ke sini untuk di BAP.
Jumat malam, rumah mewah di Jalan Venesia nomor 19 Kompleks Sentul City, Kecamatan Babakan Madang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat ini sepi.
Garis polisi membentang di pagar gerbang sebagai penanda rumah berlantai dua ini disegel.
Sebelumnya, penyidik Polri sempat menggeledah rumah tinggal.
Andika Surachman dan istri setelah menyita kantor First Travel di kawasan Cisalak, Depok pada Jumat petang.
Penggeledahan dilakukan serentak guna mencari barang bukti terkait kasus penipuan jemaah umroh.
Sekaligus menelusuri aliran dana hingga aset milik pelaku.